Otoritas Jasa Keuangan dan Bursa Efek Indonesia resmi meluncurkan program simplifikasi pembukaan rekening efek elektronik.
Dan melalui program ini, pembukaan rekening dapat lebih cepat dilakukan dan menjangkau lebih atau wilayah yang lebih luas.
Program simplifikasi pembukaan rekening efek elektronik resmi diluncurkan OJK pada Kamis ini di Bursa Efek Indonesia, Jakarta.
Direktur Utama BEI Inarno Jayadi mengatakan calon investor yang berada di daerah akan dipermudah oleh program simplifikasi pembukaan rekening efek elektronik.
Sementara itu, Kepala Eksekutif Pengawas Pasar Modal OJK, Husein menyebutkan, program ini diharapkan dapat memperluas jangkauan perusahaan efek.
Dalam memberi layanan kepada investor dan meningkatkan permintaan pasar modal.
Jadi menurut informasi dan sudah dilakukan pilot project, katanya di bawah 30 menit.
Harapannya investornya meningkat.
Tadi Bu Atun juga katakan bahwa dengan SE ini artinya bahwasanya nanti terhadap anggota-anggota bursa bisa langsung melaksanakan simplifikasi pembukaan rekening. Ya.